Sepertinya ada yang mengintaiku dari luar.
Demi sang penguasa kegelapan alam semesta ini.
Kedasi menjadi pemilik.
Pedang setan ini.
Tunjukkan batang hidungmu.
Jika apa yang kukatakan tadi itu.
Adalah sebuah kebenaran.
Ibunda Ambedkasi.
Aku sungguh tidak menyangka.
ternyata ibu anda
Ternyata ibunda.
Adalah seorang penjahat.
Ibunda telah memisahkan kami semuanya.
Dengan ibunda.
Subang Larang selama-lamanya.
Kalau tidak ada Ayahanda Prabu di sini.
Aku telah membunuhnya.

namun ya kau tahu
flee dari ke puasa
jika aku tersisa

serba menjaga kebijak arkanda
kamu sudah banyak mulia
b pep layers bijakaknya
Ampuni aku, Kanda Prabu.
Karena telah berdusta kepadamu.
Dusta di atas sumpah suciku, Kanda Prabu.
Aku terpaksa mengakui semua fitnah keji itu.
Karena rasa bersalahku.
Yang tidak bisa menjaga amanahmu.
Untuk melindungi Rai Subanglarang.
Itu akan menjadi penggugur dosa dan kesalahanku.
Yang telah gagal melindungi Rai Subanglarang.
Jangan bunuh adikku.
Aku akan menang.
Kamu boleh minta apa saja kepada diriku.
Tapi jangan sakiti Rai Kian Santang.
Hingga aku tega menghabisi nyawa Rai Subanglarang.
Bunda Ratu Ambedkasi.
Memiliki kesaktian yang tinggi.
Dia tidak mungkin meninggalkan jejak dengan begitu mudah.
Sepertinya ada yang mengintaiku dari luar.
Kita kembali ke Sukamana.
Aku masih ingin berada di sini.
Sebentar lagi bersama dengan ibu.
Aku tidak ingin pergi dari sini, Yudhakara.
Kita harus pergi dari sini.
Tangisanmu percuma nih, Mas.
Tidak akan bisa membalikan keadaan.
Apa yang kamu maksud, Yudhakara?
Kenapa kamu berbicara seperti itu?
Apakah kamu tidak mendengar?
Sudah kukatakan aku masih ingin berada di sini.
Bersama dengan ibundaku.
Apakah kamu tidak mendengarnya?
Yang menyerang dari belakang.
Aku sama sekali bukan pengecut.
Aku hanya ingin bersenang-senang.
Sebelum mengantarkanmu ke lubang kubur.
Kau jumawa sekali.
Dan ingatlah Kian Santang.
Kau tidak akan pernah mendapatkan bukti apa pun mengenai Ibunda Ambedkasi.
Karena dia sudah mengakui semua kesalahannya.
Dan semua orang sudah tahu.
Bahwa dia adalah pembunuh ibundamu.
Akan kubuat kau menyusul ibundamu.
tidak boleh dikhianati
aku seperti mengenal jurus ini
Aku
Aku seperti mengenal jurus.
Tapi

tapi jurus siapa
Jurus Cakar Elang.
Benarkah ini jurus cakar elang?
Sekarang adalah waktunya.
Untuk menyusul ibundamu ke dalam kuburan.
Di mana aku bisa menemukan Paman Prabu?
Hanya dia yang bisa menjagaku setelah ibuku meninggal.
Apalagi Paman Prabu juga sudah menyatakan kesediaannya untuk menjagaku.
Aku harus mencari dan menemukan Paman Prabu dan Raden Walang Sungsang.